Seluruh jenazah korban kebakaran Ruko Bingkai di kawasan Mampang, Jakarta Selatan berhasil teridentifikasi.
Dari ketujuh jenazah, 5 di antaranya diserahkan kepada pihak keluarga pada Jumat malam.
Kepala Rumah Sakit Polri Kramat Jati Brigjen Pol Haryanto mengatakan ketujuh jenazah korban kebakaran telah berhasil diidentifikasi pada Jumat malam.
Seluruh jenazah teridentifikasi melalui data primer antemortem berupa pemeriksaan gigi dan data sekunder berupa properti dan catatan medis.
Dari ketujuh jenazah yang telah teridentifikasi, 5 jenazah langsung diserahkan kepada pihak keluarga pada Jumat malam.
Sementara itu, dua jenazah lainnya masih menunggu keputusan dari pihak keluarga.
kepala rumah sakit polri keramat jati brikjen pol haryanto mengatakan ketujuh jenazah korban kebakaran telah berhasil diidentifikasi pada jumat malam
kepala rumah sakit polri keramat jati brikjen pol haryanto mengatakan ketujuh jenazah korban kebakaran telah berhasil diidentifikasi pada jumat malam
Setelah teridentifikasi, ketujuh jenazah korban kebakaran toko bingkai kemudian diserahkan kepada pihak keluarga di Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati, Jakarta Timur pada Jumat malam.
Dari 7 jenazah tersebut, 4 jenazah yang merupakan satu keluarga pemilik toko bingkai.
Sementara tiga jenazah lainnya yang merupakan karyawan toko dibawa ke rumah duka di kawasan Bogor, Wonogiri, dan Kampung.